Sebanyak 50 pemain hasil dari penyaringan di 12 kota untuk Piala Dunia U17 menjalani seleksi hari pertama.
Pemain hasil pilihan tim pemandu bakat ini diberikan kesempatan untuk unjuk gigi di hadapan pelatih Timnas U17 Bima Sakti lapangan A.
Kompleks Gelora Bung Karno, Jakarta, Selasa petang.
Melalui game internal 2 kali 25 menit, Bima Sakti yang dibantu konsultan pelatih Frank Wormuth.
Ini serius mengamati kemampuan para pemain.
Meski saat ini mengaku telah memiliki kerangka tim, Bima menegaskan pintu keluar masuk timnas U17 masih terbuka lebar.
Termasuk bagi para pemain seleksi yang memang dirasa lebih baik dari pemain yang sudah ada.
Terlebih Bima mengaku masih butuh pemain yang mumpuni di beberapa sektor termasuk penyerang tengah.
Rencananya seleksi Timnas U17 akan digelar selama 3 hari hingga Kamis.
Kita coba develop mereka, ya semoga mereka bisa beradaptasi dengan pemain-pemain yang sudah ada sekarang.
Ya banyak ya, kita sudah komunikasi dengan Coach Frank.
Yang paling pertama kita melihat mental mereka dulu.
Mental mereka, gimana mereka berkomunikasi, bagaimana mereka reaksi.
Kemudian attitude mereka di lapangan bagaimana saat bertahan maupun menyerang.
Kemudian kita melihat teknik mereka, ya teknik mereka, kemudian melihat speed mereka juga.